Ya harusnya lo kan tahu, Sa.
Di dunia ini nggak ada yang gratis.
Denger ya, Rick.
Gue gak akan. Elsa.
Gue harus bicara sama Ricky.
Dia nggak bisa terus-terusan meneror gue kayak gini.
Ya harusnya lo kan tahu, Sa.
Di dunia ini nggak ada yang gratis.
Denger ya, Rick.
Gue gak akan. Elsa.
Ngapain kamu marah-marah sama Ricky?
Teleponan sama Ricky kan?
Melihat kamu terbaring seperti ini.
Benar-benar merobek hatiku, Mas.
Andai kamu tahu.
Betapa sekarang aku merasa takut.
Aku takut sekali, Mas.
Aku takut kehilangan kamu.
Selama ini kamu tidak pernah mengeluh.
Kamu ibarat sebuah perisai.
Yang selalu siap melindungi keluargamu.
Tak peduli tubuh kamu rusak.
Oleh guratan benda tajam pun.
Kamu tetap berdiri tegak.
Perisai itu patah.
Perisai itu terbelah.
Perisai itu tumbang.
Istirahatlah, anak mama tersayang.
Kini giliran Mama, Andin, dan kami semua untuk melindungimu.
Besok Papa ke sini lagi.
Makasih ya, Pak.
Tolong doain Mas Al terus.
Nama kalian selalu ada dalam doa Papa.
Saya pamit dulu ya.
Terima kasih, Pak Surya.
Sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

dalam hal ini
Hari ini banyak ngatur take over kerjaan.

terima kasih juga
Semuanya supaya acara besok.
Iya, Vel. Makasih ya. Kamu udah kerja keras dengan baik.
Sama-sama, Pak Randy.
Ya itu dia, saya juga belum tahu.
Tapi setelah ini saya mau langsung ke rumah sakit.
Lapor Pak Randy.
Di luar sudah rame wartawan majalah bisnis.
Semuanya pada nanyain kondisi keadaan Pak Aldebaran.
Oke, saya yang temuin mereka.
Pak, kami dari duniabisnis.com.
Kami dari sahamjakarta.com.
Apakah benar Pak Aldebaran kecelakaan?
Bagaimana kondisinya sekarang, Pak?
Bagaimana acara launching besok? Apakah tetap akan dilaksanakan?
Siapa yang menggantikan Pak Aldebaran?
Pak.
Memang benar Pak Al mengalami kecelakaan.
Tapi kondisinya baik-baik aja kok.
Untuk acara besok, launchingnya akan tetap dilaksanakan.
Dan tidak ada perubahan.
Pasti ada sesuatu yang kamu sembunyiin.
Ada sesuatu antara kamu sama Ricky.
Kamu tutupin dari mama.
Ngapain kamu telepon dia?
Dan sebenarnya ada hubungan apa antara kamu sama Ricky?
Harus berapa kali sih aku kasih tau mama?
Aku gak ada hubungan apa-apa sama Ricky.
Sih.
bisa berubah bukan akusub
Mama dengar sendiri.

Sejak kapan sih aku bohong?
Tadi tuh aku telepon Ricky itu.
Aku cuma pengen ngucapin makasih sama dia.
Karena dia udah.
Udah bikin masalah ini clear.
Tapi dia malah bercandain aku, ngeledekin aku.
Dia bilang suami aku posesif.
Terus aku disuruh cerai.
Ya aku marah lah, Ma.
Gak ada apa-apa.
Aku duluan ya.
Pasti Nino udah nungguin aku.
Kita berdua mau jengukin Al.
Mama gak akan diem aja.
Mama akan cari tahu.
Apa sebenarnya yang kamu sembunyiin?